Ya sayang, siapa yang gak marah sih?
Ya kamu dideketin cowok kayak gitu ya aku marah lah.
Kan aku cemburu.
Gak mungkin lah aku gak marah.
Siapa pun juga marah cowok kalau pacarnya dideketin.
Lo denger gua.
Lu jangan asal percaya sama omongan mereka.
Jangan-jangan itu cuma jebakan mereka doang.
Udah, sekarang mendingan lu susulin gua ke sini.
Ketemu sama Mondi dan dia yang nyekap.
Gue takutnya ini cuma jebakan doang.
Masih gak diangkat lagi.
Udah deh, mending sekarang kita jalan.
Kita cari tempat ke tempat biasa Boy sama Reva tuju.
Yaudah deh, gini aja deh. Kita mendingan langsung ke kantor polisi aja ya buat lapor.
Gue takut banget kalau Mondi kenapa-napa.
Abis itu kita baru cari Boy.
Kayaknya itu jalan terbaik saat ini, Dian.
Kita kantor polisi aja dulu ya.
Baru abis itu kita susul Boy sama Reva.
Guys, semua dengerin gue.
Sekarang kita berpencar buat nyari Boy.
Bon, Bon, lo bawa dua orang buat nemenin lo.
Lo pergi ke Jalan Pamekasan.
Lokasinya nggak jauh dari Jalan Turangga.
Ikut gua ke Jalan Kenanga.
Gue gak mau ikut lo.
Lagian Boy ngapain juga coba ke Jalan Kenangan?
Yang ada kalau dia ke sana, dia mudah ketangkep.
Ya terus lo mau jalan sama siapa?
Lo balik aja ke bengkel.
Kabarin kita kalau udah di bengkel.
Siapa tahu Boy mutusin di sana.
Gue juga sekalian mau ngejar anak geng serigala.
Karena gue masih penasaran dari omongan mereka tadi.
Ya udah terserah kalau itu.
Yaudah, mending kamu istirahat di sini aja ya.
Kamu duduk aja.
Gak usah capek capek.
Karena aku tahu kamu pasti masih sakit-sakit badannya.
Ini kita harus ngapain ya?
Kalau bisa sih kita telepon Raya atau anak warrior.
Biar mereka bisa bantuin kita di sini.
Ya, tapi aku baru inget.
HP kamu tadi lowbat gara-gara Sila nelfonin kamu mulu.
Aku juga mati lagi.
Aduh, gimana caranya?
Ya?
Udah.
Maaf banget, aku panik.
Sakit sih dikit.
Gak apa-apa.
Kamu bikin aku panik.
Lagian sempet-sempetnya ada tikus lagi.
makan ya ngapain sih dia deket deket
Lo mau nelfon siapa lagi, Wan?
Gue pengen minta bantuan dia buat nyari Boy.
Dia kan anggota klub.
Itu sekarang lagi di Jakarta.
Semakin banyak yang nyari,
Itu semakin bagus.
yang paling keren ini
Telepon dari Awan.
Vin, lu di mana sekarang?
Gue lagi di Jalan Patimura.
Emang ada apa, Wan?
Lo bantu cari Boy dong.
Dia sekarang lagi dalam bahaya.
Gue gak bisa jelasin detailnya kayak gimana sekarang.
Yang jelas, dia dikejar sama tiga orang.
Dan gue khawatir kalau dia kenapa-napa.
Lu tahu di mana posisi terakhir Boy?
Di Jalan Turangga.
Dia masih pakai motor yang biasa.
Lo masih inget kan?
Lo tenang aja, Wan.
Gue bakal cari dia sekarang juga.
Kebetulan gue lagi sama Mario dan juga Oscar.
Kalau lo ketemu, lo langsung kasih kabar.
Boy butuh bantuan kita.
Kita harus ke sana sekarang.
Alvin, Oscar, sama Mario, mereka bakal nyari Boy.
Sekarang kita jalan aja.
Terserah lo mau nyari Boy ke mana.
Yang jelas misi gue menghalangi kalian ke gudang tua berhasil.
Aku bakal balikin kepercayaan papa.
Aku tuh butuh dana segar, Pa.
Aku butuh buat modal kira-kira 500 juta, Pa.
Masalah kamu itu bukan di modal, tapi kinerja kamu.
Kamu harus memperbaiki kinerja kamu dulu.
Selagi kinerja kamu seperti ini, Papa tidak bisa ngasih kamu apa-apa.
Kamu harus ingat.
Banyak perusahaan yang sudah tidak percaya lagi sama perusahaan kamu.
Dan kamu harus memperbaiki itu dulu.
Baru.
dan kamu harus memperbaiki itu dulu

dan kamu harus memperbaiki itu dulu
dan kamu harus memperbaiki itu dulu
dan kamu harus memperbaiki itu dulu

dan kamu harus memperbaiki itu dulu

Angkat.

dan kamu harus memperbaiki itu dulu

siapa yang telepon
kenapa gak kamu angkat
teman pak gak penting
teman kamu yang mana
ngapain kok di jam sibuk kayak gini

Tahu apa kamu lagi kerja?
Apa dia teman kamu yang bikin kamu sekarang jarang ada di kantor?
Bukan, Pak, ini cuma teman main biasa, Pak.
Yaudah aku angkat telepon di luar ya, Pa. Takut ganggu konsen Papa.
Deyan lagi teleponan sama siapa sih?
Deyan benar-benar mencurigakan.
Saya harus cari tahu ada apa dia sebenarnya.
Robi apa-apaan sih nelfon jam segini? Bikin bokap gue curiga aja.
Sorry, Bos. Gue juga gak berhasil ngalangin Raya buat pergi ke gudang itu.
Masalahnya tadi ada Ian sama Gary ikut bantuin dia.
Mereka berhasil jatuhin gue pas gue ngejar Raya.
Emang kerja lo gak pernah bener. Gak guna lo.
Terus gimana, Bos? Soal reward yang udah lu janjiin ke kita.
Apa? Lo masih berani nanya reward?
Kerja lo itu cuman ngecewain gua.
Sekarang ini mungkin Raya dan yang lainnya udah nyampe ke gudang tua itu.
Apa mereka berhasil nemuin Boy?
Ya sayang, siapa yang gak marah sih?
Ya kamu dideketin cowok kayak gitu ya aku marah lah, kan aku cemburu.
Gak mungkin lah aku gak marah. Siapa pun juga marah cowok kalau pacarnya dideketin.
Kenapa sikap Dean tiba-tiba berubah?
Tadi dia kelihatan emosi.
Tapi sekarang kelihatan santai.
Masih ada yang disembunyikan Dean dari saya selain masalah Liora.
Aduh, papa masih curiga lagi.
Dan rencana gue jadi kacau karena anak buah gue yang ada yang bener.
Gue harus tahu kabar Boy sekarang.
Untuk bikin plan cadangan.